Dan calon gubernur atau bakal calon gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengaku telah bertemu PDI Perjuangan.
Hari ini ia mendapat pesan agar tidak berharap banyak dari PDI Perjuangan.
Meski demikian, Sandiaga tetap mendaftarkan diri ke Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta hari Jumat depan.
Sandiaga mengatakan walaupun tidak mendapat dukungan PDI Perjuangan,
Mereka atau ia tetap akan mendaftarkan diri sebagai calon gubernur DKI Jakarta dalam pemilihan kepala daerah tahun depan. Salah satu yang
Karena sudah mendapat dukungan dari beberapa partai, di antara Gerindra, PKB, PKS, PAN, dan juga Demokrat.